Lex, lu udah dibuang sama warrior. Udah diinjek-injek harga diri lu.
Dari Boy. Lu sekarang harus tunjukin dong kalau lu itu lebih hebat daripada Boy.
Gue harus nonton pertandingannya Boy.
Gimana caranya kan?
Lo belum sembuh total.
Ya kan yang sakit tangan gue doang.
Udah seharusnya gue nonton pertandingannya sahabat.
Ibu gimana sih?
Saya nggak terima ya.
Kok iklan baliho saya masih terpajang di jalan raya?
Ini namanya gak fair ya.
Kontrak kita kan udah selesai.
Ini bisa aku tuntut.
Drama banget sih kamu.
Ibu jangan pura-pura nggak tahu ya.
Ini udah penipuan namanya.
Saya kan bos di sini.
Biasanya yang ngurus kayak gitu tuh.
Ntar saya langsung cek deh ya.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Perusahaan Ibu akan saya tuntut di pengadilan.
Dan saya akan minta ganti rugi 10 miliar.
Banyak amat ya?
Mau nuntut saya beneran?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya nggak peduli.
Sampai ketemu nanti di pengadilan.
Ih, dapat dari mana duit itu ya?
Banyak banget.
Wah, kantor yang bagus ini.
Papa pasti seneng banget.
Bagaimana kalau mama itu jadi Sri?
Mama dipecat dari pekerjaannya.
Terus keluarga mama nih kelaparan.
Mimpi buruk banget ya.
Mama tetap gak mau jadi ibu rumah tangga.
Yang cuma ngurus rumah.
Rambutnya bau terasi.
Gue harus bujuk Tante Marisa.
Untuk melarang anaknya Boy.
Untuk ikut ikutan geng motor.
Siapa tahu pinter kalau duduk.
Kira-kira siapa yang mau minjemin duit ya?
Kenapa gak kepikiran dari tadi ya?
Namanya juga usaha.
Eh, panjang umur.
Pas banget Tante Marisa, tadi aku pengen telepon Tante Marisa, pengen ngobrol.
Eh, Tante Marissa nelfon aku duluan.
Jadi kamu tahu tante tuh lagi dalam masalah.
Ada masalah, masalah apa ya, Tante?
Tante tuh lagi ada masalah banget.
Tante tuh lagi butuh banget bantuan dari kamu.
Boleh Tante, bantuan apaan ya yang bisa aku bantu?
Kamu serius mau bantuin tante nih?
Tante tuh sebenarnya lagi butuh dana.
Buat perusahaannya tante.
Bantuin tante gitu.
Tante itu mau dituntut sama model tante.
Oh, masalah dana.
Itu gampang, Tante.
Aku pasti akan bantu tante.
Serius kamu bantuin tante?
Aduh, kamu tuh bener-bener cocok banget dah.
Ya iyalah, Tante.
Ini kan masalah serius.
Pasti aku jawabnya juga serius, Tante.
Kalau perlu ya, Tante.
Gak usah pusing-pusing.
Biar aku yang ngurusin masalahnya.
Terus aku yang gantiin semuanya.
Adriana, kamu tahu nggak?
Aduh, kamu itu bener-bener malaikat banget buat tante.
Aduh, kamu tuh cocok banget.
Aduh, Adriana, terima kasih banyak ya.
Biar anak Menteng.
siapa ya gus

Men. Ini semua penyebabnya Mondi.
Gue maunya kita rebut lagi nih serigala dan kita hidupin lagi.
Untuk membalas Warrior dan juga si Mondi.
Lo gak takut sama Sensei?
Iya juga sih.
Kalau sensei tahu, kita bakal diajar ntar.
Bukannya Alex anak warrior?
Kok dia gak bareng-bareng anak-anak warrior sih?
Kalau nggak salah, si Alex sudah keluar dari geng Warrior deh.
Hah? Serius lu?
Oh? Pacarnya si Boy itu dia penyebab mereka keluar dari geng Warrior.
Gara-gara cewek pecah juga mereka.
Gimana kalau kita ajak si Alex bikin geng baru?
Kita angkat dia jadi ketuanya.
Biar kita yang bergerak.
Di belakang layar.
Ide bagus tuh.
Kita buat geng baru untuk ngancurin geng warrior.
Tumben lu pinter.
Alex kan temennya banyak juga tuh tadi.
Kita ajak mereka buat gabung sama kita.
Eh, lo tau anak-anak warrior?
Kenapa lu cari anak warrior?
Karena anak-anak warrior yang udah mukulin temen-temen gue.
Dan gue mau balikin itu.
Gue anak warrior, emang kenapa?
Songong juga lo ya.
Lu jangan berani di daerah Warrior.
Tunggu, Lek, tunggu, Lek.
Lo sadar nggak?
Jumlah mereka lebih banyak daripada kita.
Woi, tunggu dulu. Woi, kurang ajar.
woi ini udah beracara aja
Kenapa lo bantuin gue sama teman-teman gue? Gue tahu, lu udah lama.
Sama musuhnya sama kita.
Sekarang Mondi sama Boy udah gabung dan aktifin lagi geng Warrior.
Jadi, kenapa enggak kita bikin geng baru untuk ngancurin mereka?
Mau bikin geng baru untuk nantang anak warrior.
Iyalah gue serius.
Terus ketua gengnya siapa?
Ya, yang jadi ketua lu aja.
Ntar gue sama mereka dan sama temen-temen lo ini jadi anak buah lo.
Lu jangan lewatin kesempatan ini, Lex.
Lu udah dibuang sama Warrior.
Udah diinjek-injek harga diri lu dari Boy.
Lu sekarang harus tunjukin dong kalau lu itu lebih hebat daripada Boy.
Nanti kita cari anggota yang banyak.
Nah, gitu dong.
Kita ntar sama-sama cari nama baru geng kita.
Dan kita sama-sama hancurin musuh kita.